Ada tiga pasangan calon yang maju dalam pemilihan kepala daerah Kota Tangerang Selatan pada Desember mendatang.
Paslon nomor urut 1 adalah pasangan Muhammad dan Rahayu Saraswati.
Yang diusung oleh PDI Perjuangan, Partai Gerindra, PSI, dan Partai Hanura, serta Partai PAN.
Pada nomor urut 2 ada pasangan Siti Nur Azizah dan Rohama Ben yang diusung Partai Demokrat, PKB, dan PKS.
Sementara di nomor urut 3 ada pasangan Benyamin Davnie dan Pilar Saga Ihsan yang diusung Partai Golkar.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik Kota Tangerang Selatan pada tahun 2019.
Tangsel memiliki penduduk lebih dari 1,7 juta jiwa.
Sejumlah permasalahan seperti sosial, ekonomi, pendidikan, bahkan strategi mengatasi pandemi.
Akan menjadi pekerjaan rumah bagi pemimpin daerah yang memiliki julukan kota benteng tersebut.
Sekarang emang lagi COVID ya bang ya.
Jadi kondisi penguangan itu agak kurang, Bang.
Kurang, jadi gimana ya Bang?
Pengennya gitu, pengen stabil.
Ntar tahun depan kan ada pilihan, Bang.
Ya pengennya lah gitu, Tangsel itu maju, Bang.
Pengennya mesat gitu bang, dari sekarang gitu.
Pengennya ya normal lah.
Pengen saya bareng-bareng.
Masyarakat lain minta bantuan, ya lebih minta bantuan digampangkanlah mencari kerja gitu.
Bukan buat bekerja gitu, ya.
Dan warung-warung juga jangan sampai tuh tersisa semua.
Karena saya tadinya kerja sampai jadi kayak begini.
Benar-benar sulit kan ini.
Mungkin nanti kalau sudah berganti wali kota Tangerang Selatan.
Insya Allah depannya harapan saya, pengen saya kayak dulu.
Mimpin rakyat yang bagus, yang jujur.
Jangan sampai korupsi.
Harapan saya orang kecil, rakyat biasa.
Ini semasa ada corona begini, pedagang kecil pada ngejerit.
Semuanya pada ngejerit lah.
Turun drastis sampai 50%.
Jadi mudah-mudahan pemimpin yang baru yang akan datang.
Bisa mimpin semuanya supaya lancar, supaya sejahtera.
Mungkin harapan saya untuk perekonomian di Tangsel.
Agak sedikit menurun sekarang ya.
Mungkin harus diperbaiki juga gitu loh.
Untuk masalah Gojek online-nya juga harus diperhatikan gitu kan.
Jadi ada feedback baliknya lah Mas gitu.
Untuk yang pemimpin nantinya entah siapa pun ya.
Itu mungkin harapan besar.